Hari ini dan besok menjadi puncak dari konferensi tingkat tinggi KTT G20 di Bali.
Yang mengundang para petinggi negara dan delegasi yang menjadi bagian dari anggota G20.
Lantas bagaimana situasi di Nusa Dua Bali saat ini?
Sudah ada koresponden CNN Indonesia, Ruli Kurniawan.
Selamat pagi Ruli, apa saja agenda penting yang dibahas KTT G20 di hari pertama?
Langsung nih dari Bali International Convention Center, di mana di sini merupakan pusat seluruh media baik dalam maupun luar negeri berkumpul untuk menyiarkan.
Segala macam informasi dan lain sebagainya terkait dengan gelaran KTT G20 yang ada di Bali ini. Dan kalau tadi terkait dengan apa yang sedang dibahas saat ini, memang untuk hari ini, tanggal 15 November ini pada hari pertama KTT akan ada 15 working session yang akan berlangsung selama satu hari ini pula.
Dan tema yang diangkat cukup menarik, yaitu terkait dengan food and energy security.
Dan juga terkait dengan global health infrastructure.
Kita sama-sama bagaimana ketahanan pangan dan juga energi.
Serta bagaimana menciptakan arsitektur global, kesehatan global.
Itu menjadi tiga isu yang paling banyak dibahas di setiap gelaran presidensi G20 Indonesia ini.
Dan kalau kita melihat sama-sama, Maggie dan juga pemirsa, pada saat ini.
Memang belum ada gambar yang bisa kita terima dari G20, pengelola G20.
Terkait dengan apa saja sebenarnya sedang dilakukan oleh para kepala negara.
Dan juga Presiden Joko Widodo tentunya di venue utama di Apurva Kempinski Nusa Dua Bali ini sendiri.
Karena memang ada beberapa agenda agenda tertentu yang memang tidak bisa disiarkan oleh media.
Namun yang jelas kita berharap sama-sama apa yang coba disampaikan.
Apa yang coba nanti didiskusikan, didialogkan, bisa menghasilkan keputusan-keputusan.
Yang pastinya nanti akan berdampak luar biasa.
Bagi perekonomian dan juga kemakmuran secara global.
Tiga isu penting utama ini yaitu food atau pangan, kemudian juga ada energi,
Dan juga ada bagaimana menciptakan arsitektur kesehatan global.
Kita akan sama-sama nanti melihat hasilnya akan seperti apa.
Namun yang jelas tadi pagi Presiden Joko Widodo ketika membuka gelaran KTT G20.
Sempat mengangkat ada beberapa topik yang akan kita elaborasi pada KTT G20 pada hari pertama ini.
Yang pertama adalah terkait dengan disampaikan oleh Presiden Jokowi adalah untuk menghentikan perang.
Ini menjadi salah satu komponen yang memang sering diutarakan, sering dibawa di setiap agenda-agenda dari G20 yang ada di Bali ini.
Dan juga yang kedua juga diangkat oleh Presiden Jokowi adalah terkait dengan G20 harus berhasil.
Kita sama-sama terkait dengan isu yang diangkat baik dari ketahanan pangan, energi.
Dan juga terkait dengan kesehatan global dan juga pastinya untuk menciptakan transisi energi.
Dan juga transformasi digital diharapkan bisa menghasilkan suatu kesepakatan, kesimpulan.
Yang nantinya akan diimplementasikan.
Di tiap-tiap negara G20 dan juga tiap-tiap negara yang ada di dunia.
Supaya hasilnya adalah kita bisa melewati tahun 2023 yang memang diprediksi akan sangat suram.
Akan penuh dengan badai, dengan lebih baik lagi dengan keputusan.
Keputusan ataupun jalan keluar dan solusi yang bisa dihasilkan dari KTT G20 saat ini.
Dan yang ketiga yang diserukan oleh Presiden Jokowi adalah untuk kerjasama dunia.
Karena bagaimanapun sesuatu yang kita hasilkan saat ini di KTT G20 tidak hanya berhenti di sini.
Namun juga harus tetap terdevelop hingga tahun-tahun ke depan.
dan dibutuhkan ketiga tiga tahun ke depannya
Kerjasama yang luar biasa oleh negara-negara anggota G20 dan juga pastinya para stakeholders lain.
Untuk bisa memaintain dan mengkontinukan apa yang telah dihasilkan dari KTT G20 ini sendiri.
Baik, ada tiga isu besar yang dibahas di KTT G20, yaitu adalah terkait ketahanan pangan,
Kesehatan global sampai transformasi digital.
Terima kasih koresponden CNN Indonesia Ruli Kurniawan atas laporan Anda.
Selamat bertugas kembali.